Berubahnya pola konsumsi serta menurunnya daya beli masyarakat menjadi penyebab turunnya pertumbuhan konsumsi rumah tangga pada periode 2017.
Data Badan Pusat Statistik menunjukkan konsumsi rumah tangga pada 2017 tumbuh di bawah 5%. Hal itu dilakukan oleh kalangan kelas menengah.
Pertumbuhan tersebut dibilang tipis dari kuartal 1 2017 yang sebesar 4,94%.
Namun lebih rendah jika dibandingkan konsumsi rumah tangga pada kuartal kedua 2016 yang mencapai 5,07%.
Ekonom Bank Permata Yosua Pardede mengungkapkan kondisi turunnya konsumsi rumah tangga ini merupakan konsekuensi dari berubahnya pola konsumsi dan menurunnya daya beli masyarakat.
Kondisinya ini kita lihat juga sebagai dampak konsekuensi dari turunnya harga komoditas sejak tahun 2014.
Sehingga mempengaruhi juga pola konsumsi masyarakat di beberapa daerah, khususnya penghasil komoditas di Indonesia.
Yang kedua juga saya melihat faktornya adanya perubahan pola konsumsi masyarakat.
Di mana kecenderungan dalam setahun 2017 itu alokasi pendapatan masyarakat yang dialokasikan buat konsumsi itu cenderung menurun ya, ketimbang alokasi pendapatan yang dialokasikan untuk menabung.
Jadi memang kita lihat kecenderungannya daya beli masyarakat sebenarnya masih cukup baik gitu.
Tapi keputusan dari masyarakat ini yang cenderung untuk lebih menabung ketimbang berkonsumsi gitu.